Tarif MRT Jakarta sudah ditetapkan.
Ketua DPRD DKI Jakarta mengatakan tarif MRT disepakati Rp8.500 per 10 km.
Dilansir dari cnnindonesia.com, subsidi akan disalurkan ke penumpang MRT.
Yang diproyeksikan sebanyak 65.000 orang per hari sepanjang tahun 2019.
Tarif Rp8.500 per 10 km ini terdiri atas dua komponen.
Yaitu boarding fee yang dipatok sebesar Rp1.500.
Ditambah unit price per kilometer yang dikalikan jarak.
MRT diresmikan oleh Presiden Joko Widodo minggu lalu.
Masyarakat bisa menikmati transportasi tersebut secara gratis.
Sebelum mulai berbayar pada Senin 1 April 2019 mendatang.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Fitriah Sungkar.
Di gedung DPRD DKI Jakarta.
Tarif MRT telah disepakati Rp8.500 per 10 km.
Apa yang menjadi dasar penetapan ini?
Ya Eva, sebelumnya kita tahu memang berbagai pihak atau stakeholder.
Sebelumnya juga telah memberikan usulan harga masing-masing.
Misalnya dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta awalnya mengusulkan.
Tarif MRT dari Lebak Bulus Bundaran HI itu sebesar Rp10.000.
Sedangkan untuk LRT.
Dan di saat yang sama juga tadi ada pemaparan dari.
Ataupun usul dari Dewan Transportasi Kota Jakarta.
Dengan tarif rata-rata MRT yang dipatok sebesar Rp8.500.
Serta tarif LRT yang lebih mahal dari usulan Pemprov DKI.
Yaitu sekitar Rp10.800.
Tadi memang rapat pimpinan sendiri yang di dalamnya terdiri dari
Anggota Komisi C, Komisi D, sejumlah stakeholder.
Dari unsur pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan juga BUMD terkait.
Juga melakukan pembahasan sekitar sedikit.
Ada beberapa alasan mengapa akhirnya 8.500 merupakan angka.
Yang disetujui dalam rapat pimpinan gabungan tersebut.
Tadinya memang ada beberapa aspirasi dari anggota Komisi C dan D sendiri.
Misalnya anggota Komisi C di awal tadinya.
Mengusulkan bahwa tarif MRT ini lebih baik digratiskan selama satu tahun.
Sedangkan untuk dari Komisi D sendiri mengusulkan belum bisa.
Menyetujui sejumlah usulan tarif dari Pemprov maupun dari Dewan Transportasi Kota Jakarta.
Dikarenakan ada sejumlah komponen yang dirasa belum dilaporkan kepada Komisi D.
Namun tadi pembahasannya sendiri sempat ngalor ngidul.
Gitu bisa dibilang ada juga beberapa usulan terkait pematokan harga.
Misalnya MRT sebesar 12.000 namun terintegrasi.
Namun di saat yang sama memang usulan tersebut ditolak.
Terkait memang belum ada pembahasan secara detail.
Dari pengoperasian transportasi terintegrasi di Jakarta.
Nantinya memang harus dibicarakan lebih lanjut.
Namun pada akhirnya tadi dalam rapat
Pimpinan gabungan tersebut memutuskan mengapa angka Rp8.500.
Dikarenakan itu dianggap menjadi tarif tengah.
Antara aspirasi baik usulan dari Pemprov DKI Jakarta.
Dari Dewan Transportasi Kota Jakarta.
Dan juga anggota Dewan DPRD DKI Jakarta.
Setelah diketok tadi oleh Ketua DPRD DKI Jakarta Prasetyo Edi.
Di mana tarif MRT sebesar 8.000.
Sedangkan LRT sendiri sebesar Rp5.000.
Namun setelah itu tadi sekretaris daerah Saifullah mengatakan.
Angka tersebut masih harus dilaporkan terlebih dahulu.
Kepada Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Yang saat ini memang rapatnya sedang dilakukan.
Begitu tengah dibahas Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Bersama sekretaris daerah dan juga dari Direktur MRT dan LRT.
Ada tugas yang harus kembali dilakukan oleh PT MRT dan LRT nantinya.
Merubah komponen harga dari per stasiun.
Jika rata-rata perjalanan dari Lebak Bulus.
Stasiun Lebak Bulus menuju Bundaran HI itu 8.500.
Tadinya jika setiap stasiun misalnya penumpang.
Yang turun hanya melewati satu atau dua stasiun.
Nantinya akan ada median ataupun tarif sekitar hanya dua.
Sampai 4.000 saja.
Namun dikarenakan tarif yang diketok ataupun yang disetujui tadi lebih rendah.
Dibandingkan usulan dari Pemprov DKI Jakarta.
Memang masih kembali harus dibahas lagi terkait berapa tarif MRT dan LRT.
Per stasiun khususnya dari untuk MRT fase pertama ini.
Yaitu dari Lebak Bulus hingga Bundaran HI.
Juga untuk LRT dari Kelapa Gading menuju Velodrome.
Kapan targetnya seluruh tarif dari moda transportasi yang terintegrasi di Jakarta ini kemudian akan ditetapkan?
Itu juga menjadi salah satu pembahasan terkait apakah tarif ataupun pola integrasi.
Dari moda transportasi yang ada di Jakarta ini akan kapan dan berapa besar.
Tarif yang akan ditentukan begitu.
Jika kita ketahui bersama sebelumnya Pemprov DKI Jakarta.
Di sini Gubernur DKI Jakarta mengatakan ada beberapa stasiun sambungan dari MRT.
Kepada dengan moda transportasi lainnya, masa lainnya.
Yaitu sini Transjakarta.
Yang di mana sampai tadi memang belum akhirnya disepakati kapan pola integrasi.
Tersebut akan dilaksanakan begitu.
Memang tadi baik dari Pemprov DKI Jakarta maupun DPRD sendiri mengatakan nantinya mungkin setelah seluruh infrastruktur.
Yang dimiliki di DKI Jakarta untuk transportasi massa dirasa sudah mumpuni.
Ataupun sudah bisa disebut sebagai pola transportasi yang terintegrasi.
Nanti baru akan dibahas kembali terkait dengan besaran tarif khususnya untuk MRT.
Dan jika terintegrasi dengan Transjakarta.
Jadi saat ini bisa kita bahwa jika penumpang yang menggunakan MRT.
Dan ingin menyambung dengan Transjakarta nantinya harus kembali membayarkan biaya.
Untuk Transjakarta sendiri yang kita ketahui dekat jauh hanya Rp3.500.
Dan untuk di bawah jam 7 pagi itu hanya Rp2.000.
Namun ini belum menyatu ataupun belum terintegrasi.
Mengingat bahwa keinginan dari
DPRD sendiri tadi cukup jelas mengatakan bahwa mereka menginginkan adanya pola transportasi.
Untuk masyarakat dari perumahan menuju tempat mereka kita ketahui mungkin itu akan memakan waktu yang cukup lama.
Ataupun setidaknya memakan waktu.
Jadi tidak ataupun belum diberikan waktu yang tepat gitu.
Ataupun ada gambaran kapan untuk pola transportasi.
Integrasi tersebut akan dilaksanakan, Eva.
Baiklah, Fitria Sungkar melaporkan langsung dari gedung DPRD DKI Jakarta.